Kalau misalkan Aa Kemed yang biayain kursus kamu, gimana?
Apa kamu bakalan nolak juga?
Kamu pikir Eros teh gak nyoba buat cinta sama Ajat?
Eros teh nyoba, Meh.
Emak sama bapak pengen Eros nikah sama Ajat.
Tapi A'ajat teh gak pernah berusaha ngerti sama Eros.
Tidak boleh mabok.
Gara pernah met dosa.
Bukan cuma berdosa.
Kalau kamu mabok, kambing pun akan terlihat cantik.
Tiap malam Ogut tahajud, berdoa yang khusyuk.
Jangan tanggung-tanggung, Cup.
Kamu minta sama Allah wanita yang baik, yang cantik, yang setia, yang cinta sama kamu, Cup.
Memang begitu, Met, doa Ogut.
Siapa tahu kan nanti dikabulin.
Kalau doa kamu dikabulkan, ada wanita cantik yang mau sama kamu.
Kalau kamu ngompol lagi gimana?
Iya. Itu Pak Ustadz Kemet. Itu Pak Kemet.
Pasti kita disuruh nganterin surat lagi.
Kalau nggak dikawal nanti kamu ketemuan lagi sama si Kemet.
Iya, Mak. Eros gak bakalan ketemu lagi sama Aa Kemet.
Jaga sopan santun.
Pakaian kamu tuh rapihin.
pakain kamu tuh rapihin
pakain kamu tuh rapihin
pakain kamu tuh rapihin
dia udah masuk
Ada perlu apa?
Gak ada apa-apa, Mah.
Oh, kirain teh ada perlu.
Kamu udah lulus kan sekolah menjahitnya?
Ini baju kamu jahit sendiri?
Nanti juga dia pulang.
Eros duduk dulu.
Mama tadi beli bolu.
Kita di sini, Bos. Bos.
Kenapa pada pindah ngumpetnya?
Di situ banyak ee ayam.
Cari tahu siapa nama pacar si Kemet itu.
Tadi bos nggak nyuruh sekarang.
Tadi bos cuma nyuruh.
Cari tahu nama pacar si Kemet.
Pakai piring atuh.
Itu kan ada piring kecilnya.
Bolunya taruh di atas piring.
Makannya pakai garpu kecil.
Makan bolu aja meni ribet.
Mesti dibiasain atuh.
Masa makan kue pakai tangan?
Kayak nggak pernah diajarin tata cara.
Biar cepet selesai, habisin.
Masa perempuan makannya kayak gitu?
Eros pamit dulu ya.
Eh, kenapa buru-buru?
Di sini aja dulu.
Nanti teh Mama ajarin.
Cara makan, cara minum.
Ketemu keluarga besar mama, ya.
Ini mah susah diajarinya mah.
Ini, Cek, ada surat.
Surat dari Pak.
Ini teh surat cinta lagi.
Aduh, surat lagi.
Kamu sih, Ceng.
Kamu teh tadi bilang surat cinta.
Bilang aja bukan surat cinta.
Ini teh bukan surat cinta.
Kembalikan lagi aja suratnya.
datang nih dengerin
yuk kita pulang pulang aja
Kenapa? Ada apa? Anggap deh.
iasli kaya alto berjaya
oh sungguh kaya lirekin gitu
Setuju kan.
kau tau kenapa
Lah.
Coba kalau nanti ternyata saya dapatnya penghulu yang sudah tua.
Tidak bisa mengejar saya.
Gak jadi nikah nanti saya.
Nikah tanpa restu orang tua.
Ya saya tahu maksud kamu, Cup.
Taklukin dulu Eros.
Habis itu saya taklukin orang tuanya.
Gimana caranya lu taklukin orang tuanya?
Lu nggak lihat bos Ajat?
Kalau ke sono sering bawa oleh-oleh.
Lu ke sana bawa apaan?
Ya terus kamu mau saya gimana?
Bawa stiker by no problem gitu.
Aja lu bawa stiker November Kelabu.
Atau enggak, kutunggu jandamu.
Ternyata selama 3 bulan terakhir,
Kursus Eros teh dibiayain sama Ajat, Meh.
Saya teh baru tahu dari kamu, Ros.
Bapak kamu teh punya uang dari mana?
Bisa kirimin uang ratusan ribu tiap bulan.
Heran saya kalau kamu tidak curiga.
Bapak teh selalu bilang ada.
Gak pernah dia teh ngeluh sama Eros.
Sawah kamu teh berapa banyak, Ros?
Heran juga saya kalau kamu gak curiga.
Kamu teh udah ngomong kayak gitu atuh Meh.
Susah kalau ngomong sama orang lagi jatuh cinta.
Mata, kuping, hidung, otak juga budek.
Eh, itu Pak Kemet.
Pasti bawa balasan dari
Suratnya teh dibalikin.
Maksudnya teh dikembalikan.
Iya, suratnya ditolak.
Kita pamit dulu ya.
Ya, Assalamualaikum.
Ogut bilang juga.
Ugut nggak bilang apa-apa, Met.
Sekarang Eros teh ngerti kenapa mereka teh nggak pernah menghargai Eros.
Hanya dengan membiayai kursus selama 3 bulan, Eros teh bisa dimilikin sama orang.
Ih, kamu teh jangan mikir kayak gitu.
Kamu teh harusnya teh bersyukur.
Kamu teh beruntung.
Beruntung apanya, Meh?
Eros tuh udah kayak hewan ternak.
Bisa dimiliki pakai uang.
Ajat makannya ngebiayain kursus kamu.
Aja teh cinta sama kamu, Eros.
Kamu teh harusnya paham.
Kamu teh paham sama Ajat, tapi gak paham sama Eros.
Ih, kamu tuh jangan mikir kayak gitu.
Harusnya teh kamu teh bersyukur.
Kamu teh beruntung.
Saya teh sudah ngomong kayak gitu belum ya tadi?
Eros udah nyusahin kamu.
Harusnya Eros teh gak usah ke sini.
Eros, denger dulu atuh Ros, tunggu.
Kamu tuh mau ngomong apa sih, Meh?
Dari tadi harus tungguin.
Emi teh bukan mau ngomong.
Tapi mau nanya sesuatu.
Kalau misalkan Aa Kemed yang biayain kursus kamu, gimana?
Apa kamu bakalan nolak juga?
Kamu pikir Eros teh gak nyoba buat cinta sama Ajat?
Emak sama bapak pengen Eros nikah sama Ajat.
Eros coba buat ngerti sama Ajat.
Tapi A'ajat teh gak pernah berusaha ngerti sama Eros.
Eros teh pingin nikah sama orang yang mencintai Eros.
Yang ngasih kebebasan Eros untuk berkembang.
Bukan sama orang yang bisa membeli Eros, mengikat Eros.
Eros pengen dicintai sebagai Eros.
Bukan dicintai untuk menjadi orang lain.